Stand jasa reparasi tas di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya ini tak pernah sepi pengunjung.
Mayoritas jemaah calon haji datang ke stand ini karena tali tas yang kurang layak atau bahkan sudah putus.
Fahrur Rozi dan Saifullah misalnya, dua calon haji asal Sumenep ini mereparasi tas.
Mereka juga memodifikasi tas dengan menambahkan kantong untuk air mineral.
Ya ini padahal kemarin udah di Madura itu udah dijahit, nggak taunya sampai sini rusak lagi.
Itunya tali itu kayak kurang kuat.
Itu dari Kemenag ya?
Iya, dari Kemenag.
Untuk ke depannya ya bisa lebih baik lagi, tinjau lagi lah untuk tas jemaah.
Agar tidak ada, ya kalau di sini enak, rusak, ada yang perbaiki.
Kalau di Arab nggak bisa ini udah.
Agak lepas, jadi diperbaiki.
Agak lepas gitu ya.
Gimana? Murah nggak harganya, Pak?
Murah, 25.000.
Biar cepet apa kuat ya.
Nanti di sana. Biar kuat.
Sementara itu, Nur Ali, pemilik reparasi, optimis penghasilannya akan meningkat.
Karena masih banyak jemaah calon haji yang belum datang ke asrama haji.
Nur Ali memprediksi omset yang ia dapat selama satu bulan berkisar 50 hingga 100 juta rupiah.
Renovasi, tambah tempat air, kadang ada yang kurang kuat, perkuat semuanya.
Kalau tambah tempat air itu sampai berapa, Pak?
Sampah air sekitar 15.
Kalau itu perbaikan?
Perbaikan total semuanya sekitar 70 total.
Setiap hari Nur Ali bisa mereparasi sekitar 100 hingga 120 tas jemaah calon haji.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.